Ya, libur Lebaran ini memang belum usai ya.
Masih banyak yang menghabiskan waktunya bersama keluarga.
Mengunjungi tempat-tempat wisata.
Salah satunya kawasan Puncak.
Di mana pada Rabu kemarin kemacetan menuju kawasan Puncak ini.
Bahkan mencapai belasan kilometer.
Dan untuk hari ini kita akan melihat bagaimana suasana di sana.
Sudah ada koresponden Ruli Kurniawan.
Saat ini dia tepatnya berada di Tol Jagorawi.
Kilometer 46 arah Puncak.
Ruli, kalau kemarin kemacetan panjang sekali.
Sampai belasan kilometer.
Apakah hari ini masih hal yang sama masih terjadi di sana?
Dan memang benar sekali.
Kemacetan panjang masih tetap terlihat di Tol Jagorawi.
Menuju puncak khususnya.
Ya, memang kemacetan sudah mulai terlihat ketika kita
Baru saja membayar di pintu tol Ciawi.
Tepatnya di kilometer 45 di depan res area KM 45.
Itu sampai menuju.
Ke persimpangan Gadok pada pagi hari ini.
Kurang lebih sekitar 2 km antrian kendaraan dari arah Simpang Gadog menuju
Menuju ke pintu tol Ciawi di belakang saya ini.
Dan Anda bisa lihat di belakang saya ini bagaimana.
Antrian kendaraan yang sudah mengular sekitar 2 km ini.
Dan kalau saya cuma merhatikan dari pukul 6.30 tadi.
Memang sudah terlihat kepadatan dan antrian panjang seperti ini.
Dan memang informasi saya dapatkan dari petugas kepolisian.
Yang berpatroli sejak pagi tadi.
Di Simpang Gadok memang masih diberlakukan one way.
Dari arah Puncak menuju ke arah Tol Jagorawi.
Atau dari atas menuju ke bawah.
Sehingga memang kendaraan yang akan menuju ke arah puncak.
Dari Tol Jagorawi itu dihentikan terlebih dahulu.
Untuk bisa dikatakan menikmati sistem one way ini.
Dan memang informasinya seharusnya kemarin diinformasikan.
Sistem one way dari Tol Jagorawi menuju ke arah puncak.
Memang dilaksanakan pada pukul 7 pagi.
Namun hingga saat ini nampaknya masih belum bisa diberlakukan.
Karena informasinya pihak kepolisian masih terus mengguyur.
Atau mendorong arus kendaraan dari arah puncak.
Menuju ke arah tol Jagorawi.
Dan kita masih belum tahu sampai kapan.
Karena memang sistem one way ini sendiri.
Masih terus dilakukan secara situasional.
Melihat seperti apa volume kendaraan.
Baik dari arah atas maupun dari arah bawah.
Dan memang masyarakat yang akan berlibur ke arah puncak.
Harus terus memantau jalannya perkembangan.
Pemberlakuan sistem one way ini sendiri.
Jangan pernah lengah atau kalau tidak mau.
Akan terjebak kemacetan cukup panjang.
Dan memang kalau kita melihat kemarin pada siang hari.
Memang volume kendaraan atau jumlah kendaraan.
Yang masuk menuju ke wilayah puncak.
Itu mencapai 90 ribu kendaraan.
Kendaraan roda 4 dan 50.000 kendaraan roda.
Dan nampaknya pada hari ini juga akan mengalami.
Lonjakan arus kendaraan yang menuju ke arah puncak.
Karena banyak sekali memang warga atau masyarakat.
dari wilayah jawa barat dan wilayah sekitarnya
Akan berwisata ke wilayah Puncak.
Dan ada beberapa memang sebenarnya jalur alternatif.
Yang bisa Anda lalui bila tidak ingin terkena.
Kemacetan panjang akibat sistem one way ini sendiri.
Bisa melalui Cibubur, kemudian melalui arah Jonggol.
Nanti akan keluar di sekitar wilayah Cipanas dan juga Cianjur.
Sekitar kurang lebih 50 km waktu perjalanan.
Dan juga bisa melalui juga lewat Sentul Selatan.
Kemudian lanjut lagi ke Babakan Madang.
Akan keluar di sekitar wilayah Megamendung.
Dengan jarak tempuh sekitar 20 km.
Pilihan di Anda apakah terus melalui jalur Jagorawi.
Menuju puncak atau melalui sejumlah jalur alternatif.
Memang sudah disediakan dengan kondisi jalan.
Yang memang tidak semulus jalan tol.
Namun mungkin bisa mengurangi kemacetan di sana.
Karena harus hati-hati juga di sini bahwa.
Sepanjang tadi melihat dari ketika saya keluar.
Dari pintu tol Ciawi menuju ke arah Gadok ini.
Sudah ada 3 kendaraan yang mogok.
bahkan di belakang saya juga ada kendaraan yang sedang mogok
Tadi nampaknya sudah mulai bisa dialihkan.
Dan memang harus hati-hati juga terkait kondisi.
Kendaraan Anda dan juga kondisi tubuh Anda.
Ketika berwisata ke puncak karena memang.
Harus bisa mengantisipasi kemacetan yang cukup panjang.
Yang akan dilalui oleh Anda yang berwisata ke puncak.
Pada hari ini.
Alfian dan juga Mevri.
Baik, itu tadi laporan langsung dari Ruli Kurniawan.
Di mana tadi diinformasikan lagi ada beberapa pilihan.
Yang bisa dipilih atau jika memang harus.
Menggunakan tol diperhatikan tadi ya.
Sistem one way-nya jam berapa sampai jam berapa.
Jadi dipantau terus informasinya.
Harus memantau terus ya kira-kira sosial media.
Informasi-informasi yang bisa dipercaya ya.
Terkait dengan jam buka tutup ini.
Baik, terima kasih banyak sekali lagi atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Yang melaporkan langsung dari Tol Jagorawi.
Kilometer 46 arah Puncak.
Selamat kembali melanjutkan tugas Anda, Ruli.